Permasalahan yang tentunya patut sekali menjadi sorotan.
Sepanjang 2017 saja jumlah pernikahan anak di Jawa Timur mencapai angka 56 ribu, termasuk dalam lima besar secara skala nasional.
Pemerintah Provinsi Jawa Timur mengupayakan berbagai program untuk menekan angka pernikahan anak dengan cara sosialisasi yang dilakukan oleh berbagai pihak, baik pemerintahan maupun lembaga perlindungan anak.
Merujuk pada data Badan Kependudukan dan Keluarga Berencana Nasional Jawa Timur, jumlah pernikahan anak meningkat 19% dari 2016 ke 2017.
Dari sekitar 46 ribu kasus naik menjadi 56 ribu kasus.
Menurut Undang-Undang Perkawinan, batas usia menikah adalah sekurang-kurangnya 16 tahun untuk perempuan dan 19 tahun untuk laki-laki.
BKKBN punya pandangan berbeda dalam hal ini.
Memang di BKKBN kita mengharapkan nikah itu adalah perempuan 21 tahun dan laki-laki 25 tahun.
Itu ya, ini yang harus kita capai.
Dan ini komitmen ini tertuang dalam kontrak kinerja.
Saya dengan kabupaten, jadi OPDKB kabupaten juga akan berupaya semaksimal mungkin bagaimana caranya mensosialisasikan supaya berada pada usia yang terbaik.
Komisi Perlindungan Anak Jawa Timur menilai pernikahan anak kerap terjadi akibat minimnya pemahaman orang tua tentang aspek negatif pernikahan anak.
Ada juga orang tua yang menikahkan anak-anak mereka di usia muda karena khawatir ancaman pergaulan bebas.
Apalagi, derasnya arus informasi termasuk konten-konten berbau pornografi dapat diakses anak dengan mudah di internet.
Saya kira kan keterbukaan itu kan sebuah keniscayaan.
Tetapi apakah dengan keterbukaan
Informasi itu.
Pemerintah juga kemudian melakukan upaya-upaya supaya apa yang disebut dengan penyimpangan perilaku yang menyebabkan terjadinya pernikahan dini itu bisa dicegah.
Seperti itu. Sehingga menurut saya ketika pemerintah melakukan sosialisasi tentang bahayanya pernikahan dini.
Mesti harus diikuti kemudian perlindungan informasi yang kemudian menyebabkan terjadinya penyimpangan perilaku.
Di kota besar seperti Surabaya, walaupun angka pernikahan anak tidak setinggi di pedesaan,
Upaya pencegahan tetap dilakukan dengan membuka kelas parenting dan pranikah.
Pesertanya ternyata tidak hanya remaja.
Di dalam itu pemberian materinya, dia akan mendapatkan 4 materi dan 2 kali pertemuan.
Yang pertama itu mungkin awal seperti apa sih dunia keluarga.
Kemudian di dalamnya itu dinamikanya seperti apa.
Kemudian ada lagi pendalaman, termasuk manajemen keuangan keluarga kita berikan.
Sementara itu, untuk memberikan pemahaman kepada orang tua,
Forum Antarumat Beragama Peduli Keluarga Sejahtera dan Kependudukan.
Kerap memberikan materi khotbah terkait keutamaan menikah di usia matang.
Dengan sasaran utama para orang tua.
Wahai para pemuda, siapa yang sudah mampu di antara kalian.
Untuk menikah, maka menikahlah.
Makanya namanya mampu ini cakupannya luas sekali sebenarnya.
Ya, artinya dia harus mampu memberikan nafkah, dia harus mampu mengelola keluarga.
Dengan kematangan jiwanya, dengan kematangan emosinya.
Anak adalah titipan Tuhan yang wajib mendapatkan haknya untuk menempuh pendidikan.
Dan menjalani rumah tangga sesuai kesiapan dan pilihannya.
Orang tua dapat mengambil posisi sebagai partner untuk mengantarkan anak sampai kepada cita-cita.